Agak mengecewakan. Sementara itu satu-satunya wakil Indonesia yang diharapkan bisa meraih gelar juara adalah Ihsan Maulana Mustafa.
Terpaksa harus kandas di tangan Lee Chong Wei.
Ihsan Maulana Mustafa yang saat ini menempati peringkat 29 dunia menyerah dari peringkat 2 dunia Lee Chong Wei.
isan kalah dua puluh satu sembilan dua puluh satu delapan belas
Dengan hasil ini, sebagai tuan rumah Indonesia tanpa wakil di final Indonesia Open tahun ini.
Sejak awal game, Ihsan langsung tertinggal 2.
Di game kedua, Ihsan juga tertinggal 1-4.
Namun Ihsan sempat mampu menyamakan skor.
Namun, lagi-lagi ini pengalaman yang lebih membuat Lee Chong Wei terus melaju tanpa henti.